Dalam Prolegnas Prioritas tahun 2020. Salah satunya adalah RUU PKS yang merupakan pembahasan lanjutan dari periode 2014-2019. Meski sudah dalam pembahasan selama 5 tahun,
Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI, Marwan Dasopang.
Menyebut alasan penarikan RUU penghapusan kekerasan seksual adalah karena pembahasan yang sulit.
Namun Marwan juga menyebutkan akan ada RUU baru yang akan dibahas.
Yakni tentang kesejahteraan lanjut usia.
Kondisi ini tentu membuat kecewa banyak pihak.
Terutama para perempuan yang selama ini menyuarakan percepatan.
Pengesahan RUU PKS.
RUU ini dianggap sebagian orang sebagai payung hukum.
Untuk mencegah bertambahnya korban kekerasan seksual di negara ini.
Namun, dalam perjalanannya, RUU PKS tak kunjung disahkan karena pro kontra yang timbul di masyarakat.
Beberapa kelompok seperti FPI menuding RUU PKS justru akan melegalkan zina dan LGBT.
Menanggapi pencabutan RUU PKS dari Prolegnas,
Tagar sahkan RUU PKS pun kembali menggema di lini masa.
Sejumlah akun mengkritik sikap DPR yang menyatakan pembahasan RUU ini sulit.
Pengamat media sosial Ismail Fahmi juga menyoroti percakapan RUU penghapusan kekerasan seksual.
Jauh lebih besar daripada RUU lainnya yang dibahas oleh DPR RI.
Sebagian besar narasi berisikan kata kunci sulit dan rumit.
RUU PKS telah melalui jalan panjang.
Tak sedikit yang mempertanyakan, apakah pantas yang selama ini diperjuangkan akhirnya benar harus dibatalkan?
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.
Badan Legislasi DPR dan Kemenkumham sepakat menarik rancangan Undang-Undang Penghapusan Kekerasan Seksual. Penarikan rancangan Undang-Undang PKS dikecam sejumlah elemen masyarakat.
Karena angka korban kekerasan seksual di tanah air terus meningkat.
Rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual dibutuhkan sebagai perlindungan.
Bagi korban kekerasan seksual. Apa alasan fraksi DPR maju mundur meneruskan pembahasan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual?
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Valentina Sagala, pendiri Institut Perempuan.
Selamat malam Mbak Valentina.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Dan ada Mbak Diah Pitaloka, anggota Komisi 8 DPR, fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam, Mbak Dia.
Malam, Rifana.
Bisa juga bergabung dengan kita perwakilan dari fraksi PKS.
Namun sayangnya perwakilan dari PKS tidak bisa bergabung malam hari ini.
Dalam diskusi yang cukup menyita perhatian masyarakat.
Saya akan langsung saja ke Mbak Valentina.
DPR dan juga pemerintah sepakat untuk menarik 16 rancangan undang-undang.
Salah satunya adalah rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Bagaimana respon dari aktivis perempuan melihat keputusan ini, Mbak Valentina?
Yang paling utama pasti kecewa ya. Tapi kita juga harus ingat.
Kan RUU.
Penghapusan kekerasan seksual ini adalah inisiatif DPR.
Dan sudah ada di prolegnas sejak 2017.
Jadi kalau kita bicara tentang legislatif proses, tentunya sangat bergantung kepada DPR.
Jadi kan proses rapat kemarin antara DPR dengan pemerintah itu diawali juga dengan ribut-ribut.
Di mana sudah ada statement dari Pak Marwan Dasopang yang mengatakan bahwa Komisi 8 ingin mendrop RUU kekerasan seksual ini.
Itu yang menimbulkan kemudian kekecewaan luar biasa.
Kepada teman-teman di DPR.
Nah, kenapa menjadi kecewa?
Itu karena tadi seperti disampaikan, fakta di lapangan itu fakta menunjukkan bahwa angka kekerasan seksual sangat tinggi sekali di Indonesia.
Setiap 2 jam, 3 perempuan Indonesia mengalami kekerasan seksual.
Pengalaman kita menghadapi COVID-19 ini di Indonesia sejak Maret.
Itu justru semakin menunjukkan bahwa potensi kekerasan yang dialami oleh perempuan Indonesia itu justru semakin meningkat.
Baik itu di ranah domestik.
Maupun juga di ranah yang lain.
Seperti adanya dengan platform-platform online dan lain sebagainya.
Dan keadilan kepada korban ini belum bisa terpenuhi karena tidak ada memang satu undang-undang yang secara khusus mengatur tentang kekerasan seksual.
Memastikan hak hak korban kekerasan seksual itu terpenuhi.
Ini yang kita butuhkan.
Kalau ditanya urgent atau tidak urgent, saya katakan sangat sangat urgent.
Dan sudah terlalu terlambat saya pikir ya.
Kalau kita lihat dari tahun 2017 sangat disayangkan.
Kenapa ini tidak bisa segera dibahas?
Oke, saya mau tanya ke Mbak Dia.
Mbak Dia sebagai anggota Komisi 8 DPR RI dan juga sebagai anggota Badan Legislasi.
Fraksi Anda PDI Perjuangan termasuk salah satu yang mengusulkan.
Fraksi pengusul dari RUU penghapusan kekerasan seksual.
Sudah setengah jalan tapi tiba-tiba kemudian ditarik begitu saja.
Kemudian kenapa tidak diperjuangkan oleh fraksi PDI Perjuangan dan oleh Komisi 8, Mbak Dia?
Ini bukan ditarik dari Prolegnas.
Ini ditarik dari Prolegnas Prioritas tahun 2020.
Jadi ada proses di dalam legislasi yang teman-teman Baleg.
Sebetulnya di DPR ini trennya positif ya.
Artinya banyak fraksi yang kemudian di badan legislasi juga mendukung.
Dan kemarin dalam pembahasan di awal-awal prolegnas.
Badan Legislasi itu berniat untuk mengusulkan RUU.
Ini sebagai usulan inisiatif.
Itu kan kalau usulan inisiatif untuk rancangan undang-undang di DPR itu ada yang diusulkan oleh fraksi.
Ada dilakukan oleh perorangan.
Ada yang diusulkan oleh badan legislasi dan oleh komisi.
Nah, dalam Prolegnas, Undang-Undang RUU ini diusulkan awalnya oleh Komisi 8.
Tapi teman-teman di Baleg kemudian bagaimana kalau mengusulkan undang-undang ini.
Karena pembahasannya tentu akan melibatkan banyak komisi.
Dan juga bisa lebih komprehensif pembahasannya gitu ya.
Karena tidak hanya menyangkut pembahasan di satu komisi.
Tapi juga ada dimensi kesehatannya.
Sehingga Baleg menawarkan untuk bagaimana apabila RUU PKS ini.
Diusulkan melalui sebagai inisiatif badan legislasi.
Yang di Komisi 8 berpikir bahwa itu hal bagus juga gitu.
Jadi kita melepaskan sebagai usulan Komisi 8.
Kemudian dilapis oleh RUU lanjut usia.
Kesejahteraan Lanjut Usia dan penghapusan kekerasan seksual.
Akan masuk di dalam prolegnas sebagai usulan dari Badan Legislasi DPR.
Mbak, tapi artinya saya butuh penegasan bahwa artinya memang.
Badan legislasi tetap.
Menarik itu, menunda pembahasan itu.
Tidak memasukkan itu sebagai RUU Prolegnas Prioritas 2020 kan?
RUU ini tidak masuk menjadi prolegnas prioritas tahun 2000.
Satu, kita perlu untuk mempersiapkan naskah akademik.
Nah, saya berharap ini kan periode berikutnya setelah naskah akademik.
Draft undang-undang yang lalu dibahas di Komisi 8.
Kita bisa membangun satu pendekatan yang berbeda di dalam draft undang-undang.
Nah, makanya saya sebenarnya juga berharap akan ada perbaikan naskah akademik.
Atau juga draft undang-undangnya.
Sehingga mungkin nanti teman-teman itu yang itu belum mungkin belum disiapkan di badan legislasi.
Oke, Mbak Dia, artinya memang terjadi.
Pro kontra ataupun perdebatannya alot begitu ya.
Baik di Badan Legislasi maupun di Komisi 8. Banyak fraksi-fraksi kemudian yang menolak begitu.
Draft yang awal itu memang banyak yang resisten.
Belum sampai menolak karena kita belum sampai pada statement fraksi ya.
Banyak yang resisten gitu. Makanya saya mengusulkan adanya perbaikan draft yang nantinya akan menjadi draft usulan di.
Badan legislasi gitu. Sehingga kita juga berharap diusulkan oleh berbagai fraksi.
Dan tapi semangatnya di DPR tuh kita dapat bahwa penghapusan kekerasan seksual.
Atau tren kekerasan seksual yang meningkat itu menjadi concern, menjadi perhatian kita semua.
Tinggal bagaimana draft ini kita bisa mengkonstruksi.
Draft undang-undangnya lagi untuk bisa tidak apa untuk tidak.
Tidak berhadapan dengan resistensi seperti draft sebelumnya.
Oke, Mbak Valentina, Mbak Diah dari DPR mengatakan bahwa draft yang awal banyak yang resisten begitu.
Dan kalau kita dengar penjelasannya baik dari Mbak Dia ataupun kita baca di beberapa media mainstream.
Penjelasan dari pimpinan Komisi 8 ataupun dari Badan Legislasi terjadi saling lempar tanggung jawab begitu.
Terhadap penarikan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Menurut Mbak Valentina seperti apa ini?
Ya, itu dia. Jadi kan ini loh, hitungannya tadi saya sampaikan.
Ya, setiap 2 jam 3 perempuan Indonesia mengalami kekerasan seksual.
Dihitung saja dari tahun 2017, saya paham ada proses politik hukum.
Tapi kan ini dari 2017, kemudian 2019 mulai ada pembahasan.
Dan pembahasan 2019 itu sudah jelas sekali menurut saya, seperti fraksi PKS memang menyatakan dengan eksplisit bahwa mereka menolak.
Dengan berbagai macam tadi disampaikan ada alasan.
ada alasan lgbt dan segala macam
Dan manuver manuver tentu dilakukan oleh fraksi PKS ya.
Nah, sekarang kan persoalannya adalah dengan di dropnya ini dari prolegnas prioritas 2020.
Sekarang ini pertanggal 4, pertanggal kemarin waktu sedang rapat 30 Juni.
Dengan seterusnya sampai nanti evaluasi di Oktober, itu pun belum ada jaminan ya.
Artinya kan memang harus ada keputusan lagi apakah RUU PKS akan masuk, RUU penghapusan kekerasan seksual.
akan masuk dalam prolegnas dua ribu dua puluh satu
Anda bisa bayangkan ada berapa banyak perempuan korban yang mengalami kekerasan seksual dan menantikan adanya hak hak korban.
Di mana negara hadir memberikan hak-haknya, kemudian negara juga hadir dengan memberikan keadilan lewat proses hukum.
Yang mereka nggak bisa dapat.
Jadi saya pikir memang kalaupun ada problem di politik hukum dan kesulitan, harus diselesaikan bagaimana agar memang kawan-kawan kita yang memang di

Memperjuangkan ini sejak awal itu bisa betul-betul berkonsolidasi untuk memperjuangkan.
Kalau nggak kita kecolongan lagi, karena ini kita sudah tanda kutip ya, kecolongan dari prioritas dua.
Dan sekarang baru akan didiskus untuk nanti Oktober baru didiskus untuk masuk ke prioritas 2021.
Bicara tentang kemarahan utama pasti terkait dengan korban.
Kalau kita bicara korban, kita bicara negara belum hadir terhadap korban.
Dan negara juga tidak bisa memberikan rasa keadilan pada korban. Itu problematik menurut saya.
Oke, Mbak Dia.
Mbak Dia, apakah kemudian dari fraksi Anda, fraksi PDI Perjuangan dan juga dari teman-teman sesama anggota DPR perempuan begitu
Tidak melobi fraksi lainnya begitu karena tadi sudah disebutkan oleh Mbak Valentina.
Dan berdasarkan dari catatan rapat yang kami dapatkan bahwa fraksi yang tegas menolak rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual adalah fraksi PKS.
Itu betul, Mbak Dia?
Iya, sejauh ini ya dari pembahasan di Komisi 8 iya.
Kenapa kemudian dari Anda dan juga fraksi fraksi lain tidak mencoba untuk melobi?
Kan ada proses politik di situ yang biasanya ada lobby dan juga negosiasi. Kenapa kemudian itu tidak dilakukan, Mbak?
Kita kemarin kehabisan masa pembahasan.
Ini ketika kita masih dalam perdebatan di
Kita ada apa ya, selesai masa jabatan gitu.
Sehingga harus beralih pada masa sidang dan masa jabatan baru di DPR RI.
Makanya undang-undang ini kita upayakan untuk kembali di dalam prolegnas di masa jabatan baru anggota DPR.
Oke. Sayang sekali sebetulnya kami mengundang perwakilan dari fraksi PKS, namun mereka satu pun tidak ada yang bisa bergabung.
Padahal fraksi PKS adalah satu-satunya fraksi yang tegas menolak rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual. Tapi
Tanya ke Mbak Diah, apa sebetulnya alasan dari fraksi PKS menolak RUU PKS ini, Mbak? Padahal sesuai namanya begitu.
Ada beberapa poin, misalnya ya definisi relasi kuasa.
Itu agak ditakutkan. Terus juga masih ada poin-poin kayak kemarin itu menyangkut aborsi.
Itu masih jadi banyak pertanyaan, lalu pasal pidana.
Lalu juga persoalan mengenai definisi pelecehan seksual, lalu juga masih ada lagi definisi mengenai pemaksaan perkawinan gitu ya.
Kita masih bahasanya dalam pertarungan gitu, dalam pertarungan untuk merumuskan definisi-definisi yang ada di dalam draft undang-undang itu.
Oke, kita akan bahas sesaat lagi setelah jeda soal pasal per pasal ataupun bagian-bagian yang menjadi kontroversi.
Ataupun menjadi pro dan kontra di DPR terkait dengan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Nanti saya akan tanya ke Mbak Valentina, tapi kita jeda terlebih dahulu. CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio.
Melalui sambungan Zoom ada Mbak Valentina Sagala, pendiri Institut Perempuan, dan Mbak Diah Pitaloka, anggota Komisi 8 DPR fraksi PDI Perjuangan.
Sayang sekali kami menunggu sebetulnya kehadiran dari perwakilan fraksi PKS, fraksi Partai Keadilan Sejahtera untuk bisa memberikan suaranya dan juga alasannya.
namun sayang sekali tidak ada satu pun dari mereka yang menunggu
Dari mereka yang bisa bergabung malam hari ini bersama dengan kita membahas soal ditariknya rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Saya akan langsung ke Mbak Valentina. Mbak Valentina, tadi sudah dijelaskan sebelum break oleh Mbak Dia beberapa alasan penolakan dari fraksi PKS terutama yang tegas menolak soal RUU PKS ini.
Yang paling disoroti adalah soal ketidaksetaraan relasi kuasa antara lelaki dan juga perempuan. Teori hukum feminis, Mbak.
Kemudian ada juga soal kawin paksa serta pemaksaan aborsi yang
Dapat dipidana. Apakah kemudian alasan-alasan itu memang sesuai dengan draft dari rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual ini atau memang itu hanya kekhawatiran yang berlebihan saja, Mbak?
Alasan yang dibuat-buat begitu, Mbak Valentina.
Oke, tampaknya kita mengalami kendala komunikasi dengan Mbak Valentina Sagala. Saya mau ke Budia terlebih dahulu.
Bu Diah mungkin bisa dijelaskan lagi begitu ya, bahwa tadi ada beberapa poin yang memang kalau kami baca dan tadi Anda juga sudah sebutkan ya, ada beberapa soal teori hukum feminis.
Ketidaksetaraan relasi kuasa antara lelaki dan juga perempuan serta paradigma patriarki. Itu memang yang menjadi alasan, Mbak?
Iya, itu draft, makanya apa? Nggak semua orang terbiasa dengan terminologi-terminologi atau kata-kata itu gitu.
Jadi cenderung pertama ada barrier gitu ya. Ini secara relasi kuasa gitu kan, itu hal yang jarang, memang jarang dibahas gitu di dalam keseharian kita gitu ya.
Kayak misalnya mungkin banyak persoalan dari praktek aborsi ilegal gitu kan.
Masalah ini juga masalah yang ada di bawah permukaan.
masalah yang terjadi di dalam kesehatan
masalah yang terjadi di dalam kesehatan
Ini mungkin oleh masyarakat kita itu ditutupin gitu karena dianggap misalnya pembicaraan tentang seksualitas aja itu bukan hal yang biasa dibicarakan di tengah masyarakat gitu.
Bahkan cenderung ditabukan.
Nah, saya melihat ini ada barrier gitu ya, selain tidak familiar dengan literasi-literasi menyangkut tubuh gitu ya, menyangkut cara pandang terhadap.
ini juga waktu ini lebih praktikal
beriman pada kedukgaban bangsa bahwa berdoa setirah hiburan uang duck looks out mistah ison datang bye iya
Berhadapan dengan konstruksi sosial budaya yang diyakininya bahwa ini menjadi satu hal.
Yang tabu gitu. Jadi cenderung.
Kayak nggak pantas gitu untuk diobrolin gitu loh.
Mbak, tapi kan ini kemudian ada yang mengatakan juga bahwa sebetulnya mengkriminalisasi kasus pemerkosaan termasuk dalam hubungan pernikahan.
Artinya hubungan suami istri kemudian kalau misalnya itu dipaksakan dari suami ke istri itu termasuk dalam kasus pemerkosaan.
Itu apakah kemudian ada pandangan-pandangan konservatif dari kelompok-kelompok tertentu, Mbak, yang menolak rancangan undang-undangan ini?
Sebagai konservatisme itu sebetulnya tidak hanya di kita.
Mungkin di banyak negara atau budaya perdebatan antara yang konservatif atau tidak konservatif atau moderat pasti ada ya.
Tadi bicara misalnya pelecehan.
Kayak yang jadi satu pembahasan, kalau kita misalnya ada perempuan lewat terus kita suit-suitin gitu.
Gitu kan. Nah, itu dalam hal ini kan si perempuan bisa menuntut bahwa itu adalah satu tindak pelecehan terhadap dirinya.
Sehingga merasa nyaman.
Perdebatannya adalah, loh kalau itu jadi satu, ada komplain loh itu bisa jadi over kriminal dong.
Kita bisa dikriminalisasi hanya gara-gara kita mengganggu perempuan.
Padahal dari konstruksi budaya yang ada, perempuan itu hal yang sangat wajar.
Laki-laki seperti harus ada dorongan untuk mengganggu perempuan.
Nah, ini yang sifatnya secara sosiokultural melekat dalam paradigma budaya yang ada sejauh yang dominan gitu ya.
Mewarnai masyarakat kita.
Mbak Valentina, tadi ada beberapa alasan yang sudah disampaikan oleh Mbak Dia dari teman-teman fraksinya.
Terutama dari fraksi PKS itu soal teori hukum feminis, ketidaksetaraan relasi kuasa antara lelaki perempuan.
Soal kriminalisasi kasus pemerkosaan termasuk dalam hubungan pernikahan dan juga pelecehan seksual.
Yang dianggap bisa overkriminalisasi begitu, Mbak Valentina.
Ini alasan yang terlalu mengada-ngada atau terlalu pandangan yang konservatif dari kelompok-kelompok tertentu, Mbak?
Ya, ini alasan yang mengada-ada.
Pertama tadi disinggung mengenai ketakutan akan LGBT. Saya sudah jawab.
Tidak ada satupun kata LGBT di dalam RUU ini, malah ada di RUU yang lain.
Problem yang sering dikemukakan adalah.
Terkait dengan judul.
Judul biasanya teman-teman PKS akan mengatakan ingin judulnya kejahatan seksual dan bukan kekerasan seksual.
Ini sudah dibantah sebetulnya.
Istilah kejahatan itu terkait dengan larangan yang nanti dalam RKUHP itu semua akan dihapus dengan istilah tindak pidana.
Jadi sebetulnya tadi kalau Mbak Dia mengatakan mungkin kita harus ubah dari beberapa NA dan RUU di 2000.
Itu saya pikir sekarang memang bisa di beberapa hal gitu bisa diubah.
Dari judul saja itu sudah selalu ribut gitu.
Karena ini harusnya kejahatan.
Lalu kemudian bicara tentang apakah penghapusan judul yang tepat.
Saya katakan nggak ada masalah.
Kita punya beberapa undang-undang yang bahkan ada penghapusan, ada pemberantasan tindak pidana korupsi dan lain sebagainya.
Itu tidak menjadi persoalan.
Lalu yang disebutkan mengenai teori hukum.
Teori hukum feminis yang disebutkan itu.
Itu bagian dari critical legal theory.
Sebuah teori yang dipakai oleh hampir semua fakultas hukum saat ini.
Semua juga bicara tentang bagaimana teori kritis ya.
Tadi ketika disebutkan mengenai daya paksa.
Daya paksa terkait dengan kekerasan seksual itu bukan hal baru.
Kalau kita bicara di hampir semua negara dalam criminal code-nya itu dikenal.
Daya paksa itu kan begini.
Artinya orang nggak harus ada unsur kekerasan.
Kalau kita bicara perkosaan, ya, cara pandang lama terhadap perkosaan itu adalah ada unsur kekerasan.
Kekerasannya seperti apa?
Diperiksa tuh semua tuh ya dalam pemeriksaan perkara.
Ada dan lain sebagainya.
Itu yang menunjukkan adanya kemudian unsur kekerasan.
Padahal kalau kita bicara tentang perkosaan sebagai sebuah relasi antara pelaku dengan korban.
Tidak serta-merta unsur kekerasan itu harus secara fisik.
Jadi daya paksa itu dikenal apa tidak dalam telah hukum kita? Dikenal.
Kalau kamu mau melakukan ini dengan saya, maka kamu akan titik-titik.
Saya tidak bicara tentang uang, tapi hal yang lain, misalnya janji agar nanti dinikahkan.
Itu sudah ada.
Putusan-putusan pengadilan terkait itu juga sebetulnya ada.
Artinya yang kita butuhkan sekarang adalah sebuah undang-undang yang menunjukkan bahwa negara betul-betul hadir melindungi korban.
Itu yang kita butuhkan saat ini dan kita nggak punya.
Mbak Valentina, tahan dulu ya.
Pemerkosaan juga sangat limited.
Oke, Mbak Valentina tahan dulu.
Nanti kita akan bahas.
Apakah betul negara betul-betul merasa perlu ada payung hukum bagi mereka korban kekerasan seksual?
Dan apakah kemudian DPR merasakan ataupun menyadari perlunya payung hukum tersebut?
Kita akan bahas.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber yang bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Ada Mbak Valentina Sagala, pendiri Institut Perempuan.
Dan ada Mbak Dia Pitaloka, anggota Komisi 8 DPR, fraksi PDI Perjuangan.
Saya mau langsung ke Mbak Diah.
Mbak Diah, tadi Mbak Valentina sudah mengatakan bahwa apakah betul negara ini betul-betul hadir untuk memberikan perlindungan hukum terhadap korban kekerasan seksual perempuan.
Karena dari data Komnas Perempuan ini ada peningkatan kasus kekerasan perempuan selama 12 tahun itu meningkat 792%, Mbak.
Dan dari data LPSK hingga 15 Juni 2020 ini laporannya terus bertambah sampai ribuan begitu.
Apakah kemudian negara dan juga DPR betul betul merasa perlu ada payung hukum, Mbak?
Itu yang ingin saya garis bawahi di undang-undang ini. Negara harus hadir untuk melindungi atau bukan hanya melindungi, tapi mencegah terjadinya korban kekerasan seksual.
Itu yang penting, harus ada upaya cara pandang bahwa negara melindungi warganya.
Nah, salah satunya adalah bentuk kekerasan seksual yang dialami oleh warga negara.
Ini yang menurut saya harus kemudian menjadi catatan tebal dalam undang-undang ini.
Dan kalau bicara hukum, banyak keluhan dari para korban.
Kelemahan dari sistem hukum kita yang membuat kadang kasus-kasus kekerasan seksual itu.
Sulit untuk dieksekusi gitu.
Mungkin Kak Valen bisa menjelaskan ya, karena dia juga melakukan praktek hukum.
Bagaimana turunnya dalam mengadvokasi kasus-kasus kekerasan seksual di dalam hukum yang ada sejauh ini.
Oke, Mbak Dia, terakhir ini ke Anda bahwa RUU penghapusan kekerasan seksual ini kan sudah ditarik ya dari Prolegnas Prioritas 2020.
Ada jaminan akan masuk ke dalam prolegnas prioritas 2021 atau masih harus menunggu nanti sikap fraksi-fraksi yang lainnya, Mbak Dia?
Harus diminta jaminannya dari Mbak Dian nih sebagai leading nih. Karena pertama dorongannya kuat sebagai satu draft ini.
RUU yang dorongan dari masyarakat sangat kuat terhadap DPR untuk membahas.
Nah, itu satu poin penting gitu dalam prioritas pembahasan di DPR.
Korban dan lain-lain yang menunggu yang melakukan itu juga menjadi catatan tersendiri bagi masyarakat.
Untuk terus apa ya?
Jadi hidup gitu loh semangatnya terhadap pembahasan RUU ini.
Saya tidak begitu mendengar suara Anda, tampaknya kita mengalami kendala komunikasi, Mbak Dias.
Anda meyakini bahwa DPR akan memasukkan RUU penghapusan kekerasan seksual pada prolegnas prioritas 2022?
Atau Anda tidak
Yakin begitu dengan DPR?
Saya pikir memang kalau kita bicara politik hukum nggak bisa tetap hitungannya seperti matematika 1 tambah 1 sama dengan 2.
Karena yang terjadi juga di 2017 tadi saya katakan fraksi yang menyatakan jelas-jelas menolak hanya satu.
Jadi artinya memang di situ juga sudah menurut saya kita harus refleksi ya.
Artinya bagaimana strategi yang dibuat oleh kawan-kawan di DPR, ya terutama tentunya fraksi-fraksi pendukung pemerintahan yang ada saat ini.
Kalau kita lihat dalam periode 2000-an, 2017 itu misalnya sampai ke 2000 saat ini saja 2020, itu kan ada setidaknya misalnya amnesti yang diberikan oleh Pak Presiden Jokowi misalnya kepada kasus Baiq Nuril.
Itu menunjukkan bahwa intervensi eksekutif sudah begitu besar karena kesal terhadap betapa masih ada kekosongan hukum terhadap kasus kekerasan seksual.
Jadi jaminan saya pikir Oktober 2020 ini nanti akan dilakukan lagi.
karena itu adalah perkembangan yang diperlukan
Menurut saya harus dikawal oleh masyarakat sipil.
Masyarakat sipil harus betul-betul mengawal, betul-betul terus mengatakan kepada kawan-kawan di DPR bahwa RUU ini tidak bisa tidak.
Ini memang urgent, dibutuhkan.
Tidak hanya untuk tadi ada faktor pencegahan.
Ya, tapi kata kuncinya kan adalah negara hadir melindungi ya perempuan dan laki-laki karena di situ dikatakan tidak spesifik pada perempuan saja.
Tetapi korbannya kebanyakan adalah perempuan.
Nah, ini yang paling penting sebetulnya. Nah,
Sehingga memang nanti kita jangan kecolongan menjelang Oktober sudah jelas fraksi-fraksi mana.
Saya harapkan tentu tidak sendirian ya.
Beberapa fraksi lah saya harapkan bisa bersama-sama untuk.
Karena ini pelajaran ini unik sekali ini, Mbak.
Kok bisa sampai beberapa dari 2017 sampai sekarang terhambat?
Padahal ini adalah jenis RUU yang nyata-nyata di depan mata ada korbannya.
Menurut saya sih memang sebisa mungkin kerja kerja politik di partai.
Di DPR ini, Mbak Dia dan kawan-kawan bisa bersama-sama menjaga agar nanti tidak kecolongan di Oktober 2020.
Memastikan RUU ini ada di prolegnas 2021 dan setelah itu siap untuk dibahas dan disahkan.
Oke, terima kasih Mbak Valentina.
Kita tunggu nanti bagaimana kerja-kerja politik yang dilakukan oleh Mbak Dia dan juga teman-teman anggota DPR lainnya.
Untuk bisa menyuarakan dan juga memperjuangkan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Agar masuk dalam prolegnas prioritas.
2021 dan masyarakat baik pria maupun wanita juga harus tetap mengawal, masyarakat sipil harus mengawal.
Dan memaksa DPR untuk bisa memasukkan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual ini ke dalam prolegnas prioritas 2020.
Sayang sekali Mbak Valentina dan juga Mbak Dia, waktu kita sudah habis.
Namun terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Perayaan Hari Kemerdekaan Amerika Serikat dari Gunung Rushmore, CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali usai jeda.